Pemakaman korban penyerangan Mapolda Sumatera Utara, Ipda Anumerta Martua Sigalingging.
Dilakukan pada Selasa siang.
Ipda Anumerta Martua dimakamkan di areal pemakaman keluarga di kampung halamannya.
Desa Sukaramai, Kabupaten Batubara, Sumatera Utara.
Suasana haru menyelimuti rumah duka Ipda Anumerta Martua Sigalingging.
Keluarga dan kerabat korban datang memberikan doa dan penghormatan terakhir.
Sebelum diberangkatkan ke tempat pemakaman,
Satuan Jajaran Kepolisian Polres Batubara beserta Satuan TNI.
Juga turut hadir dalam upacara keberangkatan ke pemakaman.
Prosesi pemakaman dilakukan dengan tradisi kepolisian.
Yakni dengan melakukan tembakan salvo dan pembacaan riwayat hidup.
Serta penghargaan kenaikan pangkat luar biasa.
Dari pangkat Aibtu menjadi Ibda.
Sebagai penghargaan kepada korban yang gugur dalam tugas.
Untuk selanjutnya tentunya.
Kami dari kepolisian.
Atas nama organisasi dan kepolisian.
Akan memberikan santunan kepada pihak keluarga.
Serta terhadap keluarga anak-anaknya.
Yang berjumlah 9 orang.
Tentunya akan ada perhatian tersendiri.
Dari organisasi kepolisian maupun dari pimpinan.
Ipda Anumerta Martua Sigalingging meninggalkan seorang istri dan 9 anak.
Ia pernah bertugas di beberapa wilayah.
Di Kalimantan dan Sumatera Utara.
Ya, harapan kita ya dihukumlah setimpal.
Kena perbuatannya, itulah permintaan.
Malam ini.
Ada kira-kira kesan dan pesan dari almarhum sebelum kepergiannya?
Kalau pesannya dia bilang selalu itu anak-anak diutamakan.
Perjuangkan sekolah gitu.
Harapan Ibu ke depannya untuk anak-anak gimana, Bu?
Ya itulah harapanku, saya perjuangkan anak-anak.
Korban diserang dengan senjata tajam oleh dua orang terduga teroris.
Saat itu ia sedang beristirahat di pos penjagaan pintu keluar Mapolda Sumatera Utara. Azhar Effendi Manurung, Batupara, Sumatera Utara.